Video pemukulan seekor kucing hingga tewas sempat viral di media sosial. Video ini membuat
Komunitas Animal Defender Indonesia membuat aduan ke pihak kepolisian terhadap tersangka.
Berinisial RH. Pasca adanya laporan, Kepolisian Metro Bekasi menangkap tersangka dan mengatakan.
Jika RH bisa dijerat pidana maksimal 9 bulan penjara jika terbukti bersalah. 302 ya? Tentang apa itu?
Penyiksaan terhadap hewan. Ancaman penjaranya berapa? Kalau sampai mati 9 bulan. 9 bulan. Sementara itu, pemilik kucing Sugiah bersama suami
Dan anaknya mengaku sudah memaafkan RH. RH juga disebut telah membuat surat permohonan maaf secara
Karena sering banyak kucing yang pada buang kotoran kali gitu, Pak, mungkin gitu. Tapi sebenarnya.
Saya yakin percaya kalau beliau itu pelaku itu nggak sengaja. Makanya kami dari pihak keluarga.
Sudah memaafkan. Sementara itu, seekor kucing peliharaan di Cirebon, Jawa Barat ditembak oleh
Seorang warga hingga mengalami kebutaan dan terpaksa dirawat intensif, unit rescue komunitas.
Pecinta kucing Cirebon.
Pemilik kucing dan komunitas pecinta kucing Cirebon ini langsung melaporkan.
Kasus penembakan kucing tersebut ke pihak kepolisian. Menurut pengakuan pelapor, warga.
Yang menembak berdalih menembak si kucing lantaran tertangkap tangan saat memakan ternak ayam.
Berapa jahitan itu tiga, bagian dalam tiga, bagian luar tiga.
Pihak Polsek Ciwaringin Cirebon yang menerima laporan pemilik kucing.
Kini tengah mendalami laporan dari pemilik serta komunitas pecinta kucing Cirebon ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.